Festival bertemakan konservasi laut digelar di Banyuwangi, Jawa Timur.
Festival atas inisiatif para nelayan ini menyedot perhatian ribuan warga.
Yang dibuka dengan upacara di bawah air laut dan diisi penanaman terumbu karang.
Hingga makan ikan laut massal.
Bertempat di zona perlindungan bersama.
Desa Bangsring, Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi,
Festival Underwater dibuka dengan upacara bendera bawah laut.
Sedikitnya 42 penyelam dari berbagai kalangan mulai mempersiapkan diri.
Sejumlah peralatan selam disiapkan.
Termasuk bagi pengunjung seperti saya yang ingin melihat langsung.
Keseruan festival yang baru pertama kali digelar ini.
Mereka bersiap-siap melakukan pengibaran merah putih di kedalaman 10 meter.
Bertindak sebagai inspektur upacara.
Komandan Pangkalan TNI Angkatan Laut Banyuwangi.
Di dasar laut, puluhan penyelam ini kemudian membentuk formasi upacara.
Dan melangsungkan upacara bendera merah putih dengan hikmat.
Sebagai penanda dibukanya Festival Banyuwangi Underwater 2016.
Festival ini menarik karena merupakan inisiatif para nelayan setempat.
Tujuannya untuk mempromosikan wisata alam bawah laut.
Dan mengkampanyekan konservasi ekosistem laut.
Di mana laut dikelola agar memberikan manfaat secara ekonomis bagi nelayan.
Sekaligus menjaga kelestarian ekosistem di dalamnya.
Festival Underwater ini akan dilaksanakan.
Selama 2 hari.
Sebanyak 58 nelayan Bangsring akan mencatat rekor Museum Rekor Republik Indonesia atau MURI.
Dengan menyelam selama 28 jam secara estafet.
Di dasar laut, para nelayan akan melakukan pengamatan dan pencatatan.
Terhadap kehidupan bawah laut secara langsung.
Yang kita lakukan di bawah itu melakukan pengamatan.
Dari biota sama terumbu karang yang ada di bawah.
Festival yang kita laksanakan ini tidak hanya fokus bagaimana pengunjung atau tamu itu datang ke sini.
Tapi bagaimana nilai-nilai konservasi, nilai-nilai edukasi yang bersentuhan langsung dengan nilai-nilai bahari.
Itu juga bisa tersampaikan lewat Underwater Festival ini.
Festival ini juga mengadakan kegiatan edukasi untuk anak.
Seperti makan ikan laut bersama dalam program Gemar Makan Ikan.
Serta ada pula transplantasi terumbu karang buatan para siswa ke dalam laut.
Hasim Wahid, Banyuwangi.